Oke, sampai ketemu besok. Bye.
Faktanya, ponsel memang memancarkan radiasi yang dapat diserap oleh jaringan tubuh manusia.
Meskipun pada tahun 90-an hingga 2000-an awal, banyak perbincangan mengenai ponsel sebagai penyebab sel kanker.
Namun hingga detik ini tidak ada satupun penelitian ilmiah yang dapat membuktikan hal tersebut.
Sebagian orang percaya semakin banyak jumlah bar sinyal dalam ponsel Anda, berarti Anda dapat mengakses internet yang lebih baik.
Padahal jumlah bar sinyal di dalam ponsel Anda adalah indikator bahwa ponsel Anda semakin dekat dengan menara pemancar.
Sementara kualitas jaringan internet dipengaruhi oleh seberapa banyak pengakses dalam jaringan tersebut.
Sebelum tidur, biasanya kita mengisi baterai ponsel dan meninggalkannya semalaman.
Mitos yang masih dipercaya oleh sebagian orang bahwa mengisi dengan daya berlebihan dapat merusak baterai ponsel Anda.
Dulu hal ini memang benar.
Faktanya, hampir seluruh smartphone saat ini sudah menggunakan lithium ion.
Jenis baterai ini punya kemampuan berhenti mengisi daya ketika baterai sudah penuh.
Anda bisa mengisi baterai kapan saja tanpa menunggu baterai habis.